Pak, ini Yusuf, Pak.
Bapak kamu itu baru saja pulang.
Bapak pasti akan sembuh kan?
Kamu tenang ya, Sur.
Bapak sedang ditangani sama dokter.
Insya Allah dikasih.
Yang terbaik buat kamu.
Dikasih kesembuhan Bapak ya.
Ya, sebaiknya kita banyak berdoa.
Supaya bapak kamu itu cepat sembuh.
Waduh, pegel bener.
Bisa turun berapa?
Kalau begini istirahat dulu.
Eh, udah bangun. Sini.
Kita tuh sekarang mau ke Bandung.
Nyari bapak ibunya Kasih.
Tapi berhubungnya sama Babe nggak punya duit.
Jadinya ya kita jalan kaki.
Karena nyak lu udah ujur.
Makanya kecapean, dia minta istirahat.
Kalau Babe mah kuat.
Yang capek juga siapa?
Semuanya pengen cari ibu bapak kasih.
Sambil jalan kaki.
Ya Bang ya.
Kok kasih sedih?
Gara-gara aku udah ngerepotinnya sama Babe.
Kata siapa? Kasih ngerepotinnya sama Babe.
Jangankan ke Bandung nyari ibu bapak kasih.
Kebulan aja nya sama babe jabanin.
Waduh, bulan.
Bandung aja kagak nyampe, lu pakai ke bulan lagi.
Abang kerjaannya bikin drop saya aja.
Jangan sedih-sedih mulu.
Udah, nyari ibu sama bapak nanti aja.
Kalau Nya sama Babe udah punya uang.
Ya udah, kita pulang dulu ya.
Lah.
Kan gue udah ujur.
Ntar gue mati di jalanan bagaimana?
Lu gendong aja.
Kalau lu mati gua kubur.
gua bakal buat perhitungan

ntar gua penuh
ntar gua penuh
ntar gua penuh
ntar gua penuh
ntar gua penuh
ntar gua penuh
ntar gua penuh
ntar gua penuh
ntar gua penuh
Keadaannya, dok?
Keadaan pasien saat ini sudah stabil.
Beliau menunggu keluarganya di dalam.
Ini Yusuf.
Ini Yusuf, Pak.
Bapak kamu itu.
Baru saja pulih.
Setelah mengalami trauma.
Sebaiknya Yusuf diajak menunggu di luar saja ya.
Kita tunggu di luar ya.
Papa gak mau dipegang.
Tadi kan dokter bilang.
Kalau keadaan bapakmu itu masih trauma.
Masih belum stabil.
Jadi biarkan dia istirahat dulu ya.
Kamu juga harus istirahat.
Ini kan sudah malam.
Lebih baik kita pulang dulu ya.
Kita bisa kembali lagi ke sini.
Nengok bapak kamu.
Tapi Yusuf kangen sama bapak.
Yusuf mau nginep di sini.
Tapi lebih baik kita bersabar, Nak.
Bapak udah lupa sama Yusuf.
Itu gak mungkin.
Mana ada orang tua yang akan melupakan anak sebaik kamu, Suf.
Kaulah seluruh cinta.
Bagiku.
ada di sisiku samanya
Menenteramkan perasaanku. Dirimu kan selalu ada di sisiku selamanya. Kau bagaikan nafas di tubuhku yang
Menghidupkan segala gerakku. Ku kan selalu.
buka selalu menuju mu

Mang Warung sedia.
Sama perginya Yusuf.
Siapa yang sedih sih?
Gimana keadaan Yusuf, Bang?
Malam ini kami belum bisa pulang.
Masih ada urusan.
Gimana keadaan Yusuf, Bang?
Baik, baik, baik.
Ya, udah dulu ya.
Lo. Jadi lu gak usah.
Takutin gue. Bener lo.
Kerupuk kulit. Gua kelet.